Tentara Israel memperlihatkan senjata sitaan milik Hamas pada Jumat yang sebagian besar diperoleh di tengah serangan Hamas ke Israel pada 7 Oktober lalu.
Senjata yang disita antara lain granat ranjau darat dan granat berpeluncur roket.
Tentara Israel juga mengatakan mereka menemukan sejumlah besar peralatan medis dan makanan yang ada di kendaraan Hamas.
Yang menunjukkan bahwa kelompok itu bersiap menghadapi konflik jangka panjang.
Israel pun berharap untuk melakukan perang darat di kantong kecil daerah Palestina yang padat penduduk.
Dengan tujuan untuk memberantas Hamas, kelompok Islam militan yang mengamuk di kota-kota Israel.
Pada 7 Oktober dan menewaskan 1.400 orang termasuk menyandera para warga.